Setelah pencarian selama 20 jam,
Jenazah sopir pick-up yang tenggelam di Kalimalang, Kota Bekasi berhasil ditemukan.
Lokasi penemuan berjarak sekitar 800 meter dari lokasi bangkai mobil.
Sementara itu, warga dan nelayan Pantai Santolo Garut
Berusaha mencari tiga orang nelayan yang hilang sejak hari Jumat.
Tim SAR gabungan akhirnya menemukan jenazah sopir mobil pick-up.
Yang tenggelam di Kalimalang, Pekayon, Bekasi Selatan pada Minggu malam.
Pencarian dilakukan selama 20 jam setelah bangkai mobil yang tenggelam dievakuasi.
Dan korban tidak ada di dalamnya.
Korban yang diketahui bernama Maman, warga Cikunir, Bekasi Selatan ini.
Ditemukan tersangkut di antara ilalang sekitar 800 meter dari lokasi mobil ditemukan.
Mobil pickup pengangkut puing ini tercebur ke sungai pada Sabtu dini hari.
Setelah tidak kuat menanjak di jembatan dan berjalan mundur.
Diduga rem mobil pun tidak berfungsi dengan baik.
Korban tidak sempat menyelamatkan diri.
Namun sang kenek bernama Basri berhasil keluar.
Sebelum mobil masuk ke sungai.
Sementara itu proses pencarian tiga nelayan di Pantai Santolo, Kabupaten Garut.
Yang hilang kontak dilakukan kembali Minggu pagi.
Ratusan teman korban mencari menggunakan perahu tongkang di sejumlah titik.
Mereka menyisir mulai radius 8 hingga 17 mil menuju Pantai Cidaun, perbatasan Cianjur.
Nelayan yang hilang sejak hari Jumat itu masing-masing bernama Yuyus, Martin, dan Alvin.
Ketiganya menggunakan perahu tongkang Sri Rejeki untuk mencari cumi-cumi di tengah laut.
Diduga perahu yang ditumpangi karam dihantam ombak.
Angin kencang serta gelombang tinggi menjadi kendala dalam proses pencarian.
Rencananya, proses pencarian akan melibatkan Kepolisian Air, BPBD Garut, serta Basarnas.
Ke arah barat sekitar 15 mil, 17 mil.
Tengahnya, pinggirnya 8 mil.
Sampai arah Cianjur.
Oh, sampai perbatasan Cianjur, Pak. Cianjur.
Minimal kalau nggak ketemu sampai jam 2 lah.
Kalau mau habis pulang, jangan memaksakan.
Oh gitu Pak. Kalau kendalanya apa Pak? Gelombang tinggi atau?
Gelombang tinggi, angin sekarang cuacanya.
Tim Liputan Transmedia.